Untuk maskapai Citilink ada 63 penerbangan per hari dengan total kursi 3.000.
Selain itu, Lion Air akan ada 164 jadwal penerbangan dengan total kursi sebanyak 8.278 per hari yang tarifnya diturunkan.
Berikut beberapa rute dan nomor penerbangannya.